Informasi lain, Pertamina menerapkan sejumlah langkah strategis untuk mengurangi karbon emisi di Indonesia.
Sejauh ini Pertamina berhasil mengurangi emisi hingga 29%.
Penerapan konsep energi bersih turut menjadi fokus Pertamina dalam beberapa tahun mendatang. Sebagai respons atas kondisi lingkungan global.
PT Pertamina Persero menempuh sejumlah langkah strategis agar Indonesia memiliki sumber energi yang ramah lingkungan. Dirut Pertamina Nicke Widyawati menjelaskan.
Pengurangan emisi terus dilakukan untuk mendukung target pemerintah Indonesia. Setelah menghitung jumlah karbon emisi yang dihasilkan dan diturunkan,
Sepanjang 2010 hingga 2021, Pertamina berhasil mengurangi karbon emisi sebanyak 29%.
Kita teruskan dan malah kita tingkatkan, ya kita bisa mensupport target pemerintah.
Apa saja yang dilakukan? Yang pertama adalah kita melakukan efisiensi di kilang-kilang dan di seluruh blok migas.
Dengan menggunakan kembali gas buang yang ada menjadi energi.
Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kita pun melakukan beberapa program di hilir.
Yaitu program Langit Biru, di mana kan sudah shifting ya dari premium ke Pertalite.
Dan itu memberikan kontribusi cukup besar.
Yang ketiga yang sangat dominan ini adalah program B30.
Karena kita berhasil menurunkan 30% dari diesel itu diganti dengan FAME.
Nah, ini pun memberikan kontribusi besar terhadap penurunan.
Dari ketiga ini, maka selama 10-11 tahun terakhir kita bisa menurunkan 29% secara kontinu.
Energi bersih menjadi perhatian Pertamina.
Memanfaatkan sumber energi yang sudah tersedia di alam dinilai menjadi cara terbaik untuk mewujudkan konsep energi bersih.
Kekayaan alam yang luar biasa yang sebetulnya.
Jadi sebetulnya konsep energi bersih yang paling baik adalah yang sesuai dengan sumber daya alam yang dimiliki oleh negara tersebut. Jadi dalam
Ini karena Indonesia ini negara kepulauan, maka konsepnya bukan lagi konsep interkoneksi.
Kalau pulau-pulau yang besar mungkin bisa ya Sumatera, Jawa.
Tetapi begitu kita bicara Indonesia Timur, maka itu harus menggunakan kearifan lokal.
Semuanya bisa diproses menjadi sumber energi.
Itu yang pertama ya.
Jadi sumber energi itu harus berasal dari sumber daya yang dimiliki oleh negara kita.
Selain memanfaatkan sumber energi yang sudah ada, Indonesia juga bisa memanfaatkan kembali CO2.
Dengan menggunakan reservoir atau storage.
Indonesia memiliki reservoir CO2.
Menurut Nicke, CO2 yang diinjeksikan kembali ke bumi bisa meningkatkan produksi hulu migas.
Solusi lain untuk energi bersih adalah memanfaatkan hutan Indonesia yang luas.
Pertamina dan Perhutani sudah memulainya di 9 titik sebagai bentuk natural based solution.